Luka akibat gigitan dan cakaran masih membekas di sekujur tubuh Hapsah, 12 tahun.
Warga Kecamatan Mambi, Kabupaten Mamasa, Selasa siang.
Bocah sekolah dasar ini menderita luka serius akibat diserang anjing sepulang sekolah bersama temannya.
Beruntung, Hapsah cepat mendapat pertolongan warga.
Sementara anjing yang menyerangnya langsung melarikan diri.
Ketemu anjing di jalan, Iya, langsung ya ketemu anjing jatuh langsung digigit. Langsung digigit ya. Puskesmas. Dari puskesmas langsung dia ke rumah sakit Mamasa langsung. Oh, kurang tahu juga, bukan orang anjing di sini tuh. Oh, bukan anjing di sini ya.
Selain Hapsah, anjing juga menyerang tiga bocah lainnya.
Salah satunya bernama Haidar.
Haidar diserang anjing saat berada di pinggir jalan rumah neneknya.
Kendati luka yang dideritanya sudah mulai mengering,
Haidar yang baru berusia 4 tahun nampak ketakutan dan trauma akibat peristiwa yang dialaminya.
Kalau kami punya harapan kalau bisa petugas musnah anu.
Kurangkanlah anjing di sini kami.
Karena banyak yang anjing lain itu yang digigit.
Orang kan kalau sudah digigit sama anjing gila itu pasti gila juga.
Serangan anjing yang menimpa empat bocah ini terjadi pada hari Sabtu dan Senin lalu.
Keempat korban sempat dilarikan ke puskesmas dan rumah sakit terdekat untuk mendapat pertolongan.
Mereka dipulangkan setelah dilakukan pengobatan.
Dan diberi vaksin anti rabies.
Keempat anak tersebut sudah divaksin hari ke-0.
Anjingnya yang menggigit itu harus diobservasi selama 14 hari.
Kalau memang anjingnya tiba-tiba meninggal.
Atau tiba-tiba dia kayak gila begitu.
Ya, itu anjing gila dan perlu memang dilakukan.
Penyelidikan lebih lanjut.
Warga berharap pemerintah segera melakukan upaya mengantisipasi keberadaan anjing.
Yang telah menyerang empat bocah di daerah ini.
Warga resah, pasalnya anjing yang telah menyerang empat bocah ini diketahui masih berkeliaran.
Dan diperkirakan telah menularkan penyakit rabies pada anjing lainnya.
Abdi Febriadi, Mamasa, Sulawesi Barat.